Om titip Rifki ya.
Tenang aja Om, Rifki bakal Arin jaga kok.
Eh, sana balik aja lo, biar gue yang jagain Rifki.
Eh, ini ya kalau di sini tuh rame banyak orang nih Rifki nggak bisa istirahat.
Lo aja sama Bella yang balik. Gue mau jagain Rifki di sini.
Lo gak denger ya?
Rara kok dateng-dateng ya?
Dia tuh jadi datang ke sini gak sih?
Apa gue telepon aja ya?
Itu pasti Rara.
Gimana keadaannya sekarang?
Kaki Opa keseleo, Ra.
Tapi kamu gak usah khawatir.
Tadi udah dipijet kok.
Syukurlah kalau lukanya nggak terlalu parah.
Masuk dulu yuk.
Rara langsung pulang aja ya.
Mendingan sekarang Opa Davin istirahat supaya cepet sembuh.
Opa Davin.
Katanya tadi.
Leo kok sekarang jadi pusing sih? Nggak tahu juga ya kenapa.
Tiba-tiba pusing?
Badan Opa juga.
Rara panggilin dokter aja ya.
Atau kita ke rumah sakit.
Takutnya ada luka dalam lagi.
Nggak usah. Ini paling cuman efek lapar.
Jadi kamu makan masakin apa?
Please, di rumah kan gak ada orang.
Nggak ada yang bisa masakin Opa deh.
Aku terpaksa pura-pura sakit kepala.
Supaya kamu gak pergi ninggalin aku.
Aduh, pelan-pelan dong.
Lagi sakit gini aja masih aja.
Michelle.
Rifki bangun Ki, ini papa.
Kamu sadar juga.
Ini kamu di rumah sakit, Nak.
Michelle ke mana?

Michelle itu baik baik aja.
Yang gak baik-baik itu kamu.
Dia yang sudah bikin kamu masuk rumah sakit.
Kamu kenapa sih?
Masih mengkhawatirkan dia aja?
Ya, Michelle nggak salah, Pa.
Kamu itu masih aja.
Selalu bikin kamu bermasalah. Sekarang.
Dia bikin kamu begini.
Om, om, udah jangan marahin.
Rifki ya Om, kondisinya juga.
Masih lemah kan. Lagian.
Rifki tuh gak salah kok, Om.
Ngapain sih pakai datang segala?
Ganggu aja. Permisi, Om.
Rin, gue ke toilet dulu ya.
kenapa sih lo harus kayak gini
Ki besok itu acara.
Ulang tahun sekolah tau gak? Kalau gak ada lo gimana?
Kan gak lucu.
Cepet sembuh ya.
Gue pasti cepet sembuh kok.
Kalau bisa lihat Rara.
Rasanya udah lama.
Banget gak bisa berduaan.
Gue gak boleh sia-siain kesempatan ini.
Papa bantu ya. Ah, aigo.
Oh, nggak usah.
Tadi katanya opa pusing.
Jadi mending istirahat aja.
Rara bisa kok sendiri.
Gak apa-apa sayang, udah opa bantu aja biar cepet selesai.
Bentar lagi juga udah selesai kok.
Opa bantu cuci beras aja deh.
aduh nggak usah
Aja bisa kayak gini.
Seneng banget, Ra.
Opa Davin kok liatin Rara kayak gitu sih?
Papa senang aja kamu ada di sini.
Rara juga sebenarnya seneng banget.
Meskipun Rara tahu.
Ih.
ntar aku liat
ntar aku liat

Habis kamu ngelamun aja.
Ntar kesambet gimana?
Mending kalau kesambet cinta, Opa.
Kalau kesambet yang lain?
Jangan pakai.
Balik ya? Balik dulu.
Sumpah ya Ki, gue tuh khawatir banget tuh.
Gak sih sama lo?
Gara-gara Madam Pretty tuh.
Nyuruh gue ini itu.
Tenang aja, gue gak kenapa-napa kok.
Sekarang kamu memang gak apa-apa.
Papa telat bawa kamu ke rumah sakit.
Sebentar ya, Papa angkat telepon.
Om titip Rifki ya.
Tenang aja Om, Rifki bakal Arin jaga kok.
Biar gue yang jagain Rifki.
Eh, ini ya kalau di sini tuh rame.
Lo aja sama Bella yang balik.
Gue mau jagain Rifki di sini. Lo nggak denger ya?
Tadi Om Roy itu bilang Arin tolong jagain Rifki ya.
Bukan Riva jagain Rifki.
Ke gue juga kali.
Ke gue nggak usah Ya ke gue. Ya ke gue.
Ya kan, Bel? Bener kan?
Udah please, bisa nggak usah ribut.
Gue lagi sakit kayak gini masih mau ribut kalian di sini.
Gue lagi kepengen makan buah.
Please, lo bisa gak sih beliin gue buah sekarang?
Pak, tolong beliin buah ya.
Kenapa gue? Kan yang suruh lo.
Ya kan gue yang tahu kondisi Rifki.
Kalau dia kenapa-napa gimana?
Kenapa lo nyuruh Riva?
Ya udah iya, gue beliin buah ya.
Ya udah beliin, kalau nggak lu beliin.
Enggak, gue beliin ko Rifki.
Rin, gue ikut ya.
Sekalian mau balik pulang.
Musibah mau gimana?
Kerupuk kulit gimana keadaannya?
Baik-baik aja kan?
Iya, dia gak kenapa-napa, baik-baik aja sih.
Tapi dia tuh khawatir banget tau gak sih sama lo.
Gak usah pinjem HP gue.
Gue bawain HP lo tuh yang ketinggalan di tenda.
Emang lo udah pas banget deh jadi sahabat gue.
Semoga lo baik-baik aja, botol kecap.